Tim internal penjaringan calon wakil presiden Joko Widodo menjadi sorotan.
Hari ini menjadi viral juga Menteri Sekretaris Negara Pratikno disebut menjadi ketuanya.
Ia memang sudah membantah, tapi kami juga akan membahasnya malam ini.
Karena ini ada rangkaian yang menurut publik, sebagian publik yang mengkhawatirkan.
Apalagi setelah Presiden sebelumnya sempat mengumpulkan para parpol koalisi di istana ya beberapa waktu lalu.
Juga sempat viral dan mengundang kritik di studio malam hari ini.
Saya sudah bersama Kang Ace Hasan Syadzily, Ketua DPP Partai Golkar.
Kang Aceh, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga Prof Ikam, Akademisi Ilmu Politik Presiden University.
Prof, keren banget topinya, saya suka sekali.
Dan kami juga telah berusaha menghubungi Hendrawan Supratikno, politikus PDI Perjuangan.
Yang menyebut Mensesnek sebagai ketua tim penjaringan cawapres Jokowi.
Begitu jadi ceritanya.
Kang Aceh, ada nggak sih sebenarnya tim penjaringan itu di internal istana gitu? Ya, saya.
Saya sendiri tidak tahu soal penjaringan itu.
Tapi kan isyarat itu telah disampaikan oleh Pak Presiden.
Seperti yang disampaikan tadi.
Dan yang perlu saya jelaskan bahwa Pak Ketua Umum kami waktu di satu acara.
Juga sempat dengan Pak Presiden juga menyampaikan soal calon wakil presiden.
Ya kita serahkan semua kepada Pak Jokowi.
Tapi intinya begini.
Buat Partai Golkar bahwa Bapak Presiden punya kebijakan soal.
Tim penjaringan cawapres, saya kira itu sesuatu yang biasa saja.
Dan saya kira wajar ya seorang presiden.
Ya sekalipun kita, apalagi kalau koalisi kan seharusnya kita menuntut macam-macam.
Tapi kan kita tidak melakukan hal tersebut.
Karena saya kira presiden pasti memiliki perspektif sendiri.
Dan saya yakin pada saatnya ketika waktu yang tepat ya.
Presiden pasti akan.

Membicarakan soal siapa figur yang layak untuk menjadi calon wakil presiden.
Tapi dari perspektif Golkar yang perlu saya tegaskan begini.
Bahwa Partai Golkar sampai saat ini memang belum membicarakan soal siapa calon wakil presiden.
Dipanggil-panggil diajak ngobrol gitu juga belum?
Sejauh ini saya tanya kepada ketua umum pun untuk soal siapa calon wakil presiden.
Ketua Umum mengatakan bahwa kita serahkan sama Bapak Presiden.
Buat Partai Golkar yang terpenting kan sebetulnya adalah bagaimana siapa pun figurnya.
Itu pertama memiliki nilai tambah elektoral.
Yang kedua, nilai tambah elektoral itu tentu bukan hanya soal individunya.
Tetapi juga sejauh mana kekuatan partainya bisa.
60-70% gitu. Dari pasangannya ya.
Tentu bisa melengkapi ya apa yang selama ini sudah dibuat oleh Pak Jokowi.
Karena 5 tahun ke depan agendanya juga sangat banyak.
Banyak hal-hal yang perlu disempurnakan dari kepemimpinan Pak Jokowi.
Terutama saya kira dari aspek ekonomi.
Itu menjadi sangat penting untuk dikedepankan gitu ya.
Yang ketiga, ini penting yang disebut dengan dukungan partai politik.
Karena efektivitas pemerintahan itu menjadi sangat penting untuk menjaga dan.
Sustainability kepemimpinan ke depan selama 5 tahun gitu.
Yang keempat tentu yang lebih penting lagi menurut saya adalah.
Ini perlu saya tekankan.
Kemarin Pak Jokowi sampai sekarang kan mampu menjaga stabilitas pemerintahan.
Dan mencapai capaian-capaian prestasi yang lebih baik.
Disebabkan karena ada wakil presiden yang baik pula dan berpengalaman.
Tetapi Pak JK terbentur gitu ya dengan konstitusi yang tidak membolehkan beliau untuk.
Maju kembali sebagai cawapres.
Jadi menurut saya paling tidak empat kriteria tersebut menjadi penting untuk dipertimbangkan.
Nah, pilihan Pak Jokowi terhadap siapa calon wakil presiden.
Saya sangat percaya bahwa Pak Jokowi akan objektif ya untuk menilai.
Sekian banyak dari figur figur yang selama ini muncul.
Dan selama ini kalau kita lihat dari karakter Pak Presiden, Pak Jokowi.
Justru beliau akan mengedepankan objektivitas dan rasionalitas.
Untuk menentukan siapa presiden, calon wakil presiden yang layak mendampingi beliau.
Nah, berarti kalau misalnya sekarang ada rencana pembentukan tim penjaringan.
Kemudian ada ketuanya, itu berarti posisi ketuanya strategis sekali dong.
Kan bisa memberikan masukan dan.
Tapi kan tetap apa namanya yang menentukan Pak Jokowi sendiri, bukan Pak Ketua.
Sangat percaya jika pun benar bahwa Pak Pratikno sebagai ketua tim penjaringan.
Beliau pun saya yakin memiliki objektivitas untuk memberikan masukan masukan yang terbaik.
Buat Pak Presiden Pak Jokowi.
Oke, Prof, ini berarti yang kita bicarakan pada malam hari ini.
Kemudian yang juga viral, diributkan, itu soal elok tidak elok.
Ya Prof, ya. Ketika presiden menunjuk menterinya, ya menterinya memang pembantu presiden.
Tapi kekhawatirannya ada conflict of interest kemudian.
Itu kira kira bisa terjadi tidak?
Atau ya namanya presiden ya bebas-bebas saja dia menunjuk siapa aja gitu.
Ya kalau saya sih sama dengan kemarin waktu heboh soal partai.
Ya, partai-partai datang ke istana ya.
Karena ini rangkaian masih sama sih sebenarnya.
Saya selalu melihat tergantung dari perspektif yang melihat.
Ya, jadi kalau kita melihat dari perspektif misalnya seperti.
Pak Hasan tentu akan melihat dari perspektif pendukung.
Selalu akan mengatakan bahwa it doesn't matter, tidak ada masalah.
Ya kan? Tetapi kalau misalnya dari oposisi.
Tentu apa pun yang dilakukan oleh istana pasti akan dipersoalkan.
Nah, media ini kan selalu tentu akan melihat angle yang lain.
It is newsworthy atau tidak.
Kalau newsworthy ya kalau bisa dikembangkan lagi.
Nah, kalau saya sebagai pengamat politik, pertanyaannya bukan soal apakah itu elok atau tidak elok.
Tetapi kenapa persoalan ini menjadi perbincangan publik?
Nah, kalau saya melihat dari beberapa level, Mbak Putri ya.
Yang pertama, ini adalah pengakuan bahwa soal wapres, calon wapres.
Ini memang sangat penting untuk.
Siklus tahun 2019 dan seterusnya.
Serius betul.
Serius betul.
Kemudian yang kedua, pertanyaannya adalah kalau itu serius, apakah persiapan yang begitu early, begitu lebih dulu ini penting atau tidak?
Harus dilakukan atau tidak.
Nah, ini menurut saya, apa namanya, saya kira internal itu berhak untuk melakukan persiapan as early as possible.
Nah, kemudian kalau
Nah, kemudian pertanyaan berikutnya yang mungkin agak menyinggung eloknya itu.
Terus siapa yang mestinya akan melakukan itu?
Nah, ini tergantung pada sistem politik di mana sistem presidensial itu berlangsung.
Kalau Mbak Putri menggunakan model Amerika, tidak ada problem memilih membuat tim seperti ini.
Karena itu akan ditentukan oleh presiden.
Yang sudah lolos dalam calon presiden dalam konvensi.
Dia punya hak yang sepenuhnya untuk memilih siapa.
Tidak ada orang bisa campur tangan.
Tapi kalau di dalam sistem kita kan tidak ada primary convention atau apa pun.
Sehingga mau tidak mau partai politik, terutama kalau tidak ada satupun yang sangat mayoritas seperti Indonesia.
Tentu akan ada yang namanya kelompok pendukung, pengusung, dan lain sebagainya.
Nah, itulah yang kemudian membuat ada persoalan, apalagi kalau dibesar besarkan media.
Ini kelompok pendukung dan pengusung ini comfortable apa enggak?
Nah, kemudian apalagi kalau kemudian ada yang mengatakan ternyata ada yang belum dikasih tahu dan lain sebagainya. Sehingga iya.
Sehingga kemudian mengalahkan isu yang tadi yang sebelumnya.
Penting nggak sih ada internal team?
Kemudian sudah waktunya apa belum.
Nah, menurut saya kalau itu yang itu kemudian dipetani istilahnya satu persatu.
Maka barangkali klaim apakah elok atau tidak elok itu menjadi debatable juga.
Tapi oke lah ini kalau dianggap juga elok atau tidak elok.
Menurut saya asalkan ya tim ini walaupun dipimpin oleh Mensesnek.
Itu bisa memanage apa yang dilakukan, itu mungkin persoalan elok atau tidak tidak akan Nggak ada masalah.
Diteruskan.
Misalnya begini Mbak, biasanya kalau yang mimpin itu kan memimpin.
Tapi biasanya dia akan set up tim yang betul betul independen.
Bahkan malahan akan memasukkan unsur partai partai yang core nya itu.
Sebenarnya beliau sebagai pemimpin tim ini mungkin pada hari hari tertentu yang tidak mengganggu jabatannya.
Jadi diskusi.
Nah, makanya kita belum tahu bagaimana si pemimpin ini, misalnya benar Pak Mensesnek tapi sudah dibantah ya.
Nanti akan running itu.
Tapi bagi saya itu hak sepenuhnya dari presiden dan mungkin inner circle nya untuk mulai.
Karena ini Mbak ya sudah begitu banyak yang aspiran-aspiran untuk jadi cawapres.
Baik yang melalui yang sudah disorot oleh survei survei.
Maupun yang masih
Banyak baliho-baliho juga ya.
Nah, itu yang kegeeran-kegeeran begitu juga.
Jadi harus di handle ini.
Nah, ternyata kemudian ada early team seperti ini.
Oke, oke. Kita sekarang jeda dulu, Prof.
Tapi nanti setelah ini kita bahas sekarang.
Artinya sekarang memang semuanya sejak dari awal memang sudah ramai diperbincangkan.
Memang cawapres ini yang paling seksi ya untuk tahun 2019 nanti ya.
Artinya penjaringannya harus semakin ketat dan kembali kita nanti akan bicara tentang klasifikasinya yang seperti apa ya.
Oke, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News, kami masih membahas soal informasi yang menyebutkan bahwa Mensesneg Pratikno ditunjuk sebagai ketua tim penjaringan calon wakil presiden.
Sudah dibantah oleh Pratikno, tapi ternyata tidak sepenuhnya membantah karena kemudian ada pernyataan dari Pratikno juga yang mengatakan bahwa.
Oh, itu tidak formal kok, hanya diskusi-diskusi biasa.
Saya mau tanya ke tamu saya yang baru datang, Mas Riza Patria dari Gerindra.
Sama nggak pandangannya? Mestinya berbeda loh.
Saya harapkan jawabannya berbeda sih sebenarnya.
Bahwa soal penjaringan.
Cawapres ini kemudian diserahkan kepada ketua tim penjaringannya Mensesnek.
Yang pertama itu memang menjadi hak prerogatif presiden.
Untuk menentukan siapa yang ditunjuk sebagai tim atau ketua tim.
Tapi memang biasanya melibatkan partai-partai pengusung atau pendukung.
Yang kedua, yang penting orang yang ditunjuk itu tidak melanggar undang-undang.
Siapa itu yang melanggar undang-undang?
Kalau dia TNI melanggar undang-undang.
Kalau dia Polri melanggar undang-undang. Kalau dia Iya, yang aktif tentunya. Maksudnya yang aktif ya, Pak?
Kalau dia PNS juga melanggar undang-undang.
Kalau memang betul Pak Prasetyo ditunjuk, itu tentu bukan TNI, bukan Polri.
Tapi kalau tidak salah beliau PNS.
Mudah mudahan sudah tidak menjadi PNS.
Kalau PNS nggak boleh melanggar undang-undang.
Selain itu kekhawatirannya apa?
Itu yang pertama dari segi status ya.
Mudah mudahan kalau memang betul ditunjuk, yang bersangkutan bukan lagi sebagai PNS.
Pak Sikap dulu PNS Pak?
Oh bukan, ini menteri langsung.
Jadi menteri itu kan ada yang dari berbagai profesi, ada juga dari PNS.
Seingat kami Pak Arsyitto dulu rektor.
Biasanya rektor itu dari PNS.
Profesor juga.
Ya, profesor tidak masalah.
Yang ketiga, yang paling penting juga kalau yang bersangkutan sebagai menteri atau pejabat lain itu punya tugas lain.
Nah, kalau sebagai tim ini tugas politik.
Yang penting tugas kenegaraan ya tidak boleh bersinggungan dengan tugas politik.
Atau tugas politik ini tidak boleh mengganggu tugas kenegaraan.
Sebagai presiden atau sebagai menteri sekarang Pak Tikno.
Sebagai menteri tidak boleh terganggu tugasnya.
Karena ada tugas baru sebagai tim penjaringan cawapres.
Itu artinya apa?
Ya, tidak boleh waktunya terganggu dan sebagainya.
Kemudian yang keempat, fasilitas negara.
Karena yang bersangkutan itu masih sebagai Menseknek.
Tidak boleh fasilitas yang digunakan dalam tugas tadi sebagai tim cawapres tadi, tim pencarian tadi, itu menggunakan fasilitas negara.
Di luar itu silahkan.
Umpamanya di tempat lain bikin posko.
Tidak boleh juga di rumah dinas.
Bikin posko, bikin rumah khusus, bikin tempat khusus ya di situ.
Menggunakan stafnya juga tidak boleh.
Tidak boleh juga menggunakan fasilitas negara termasuk kendaraan.
Jadi yang ideal itu memang seperti itu.
Statusnya harus jelas.
Tidak boleh melanggar fasilitas yang digunakan.
Tempatnya, bahkan waktunya.
Ya di luar jam kerja.
Jam kerja sudah diatur.
Katakanlah jam kerja diatur jam 8 pagi sampai jam 5 sore.
Jangan menggunakan waktu-waktu itu.
Di luar jam kerja, silakan.
Tapi memang ya idealnya kalau bisa dicari orang yang memang tentu harus dipercaya dengan presiden.
Tapi juga kalau bisa jangan yang mengganggu tugas-tugas kenegaraan.
Sejauh itu tentu kita tidak bisa melarang.
Apalagi mengintervensi atau menyalahkan, tidak semua hak.
Semua orang punya hak yang sama.
Sebagai warga negara dan presiden juga punya hak untuk menentukan.
Yang penting tadi tidak mengganggu, tidak melanggar keturunan aturan undang-undang.
Tidak menggunakan fasilitas negara, tidak juga mengganggu tugas-tugas lainnya.
Tapi kan kemudian yang disampaikan oleh Pak Pratik di pernyataan di beberapa media online itu juga.
Ini belum formal, ini hanya diskusi diskusi.
Prof, kalau menurut Prof Ikam, yang hal seperti ini tim penjaringan cawapres.
Itu kan internal ya.
Itu apakah perlu memang diformalkan, jelas, diumumkan kepada publik atau bagaimana?
Ya kalau dia mengatakannya informal atau masih non formal kan artinya masih cair sekali kan.
Nah, pinter-pinternya media saja untuk menemukan bahwa.
Oh, ini lagi diskusi mengenai ini pada lagi makan siang.
Makan siang ini masih jam kerja apa tidak, saya juga nggak tahu.
Jadi media memang tugasnya begitu.
Jadi dia akan men-scrutinize.
Siapa tahu ada angle yang bagus yang tidak memenuhi syaratnya beliau tadi itu.
Padahal itu informal atau non formal belum ada.
Tapi haruskah kemudian firm kemudian diumumkan kepada publik?
Jadi publik dikasih tahu, hey sekarang.
Memang eloknya begitu.
Kan tadi Mas Hasan aja mengatakan ya kalau bisa kan kemudian juga menampung ini.
Tapi saya katakan tadi kan ini masih sangat early.
Bahkan menurut Mbak Putri atas statementnya Pak Menteri, ini masih omong omong saja.
Nah, pelajaran yang bagus buat apa namanya timnya Pak Jokowi.
Sejauh mungkin mengikuti aturan main yang memang sudah ada by law-nya tadi diikuti.
Dan menurut saya kalau mengikuti apa yang dikatakan beliau itu tidak sulit sama sekali kok.
Bisa cuma ngatur-ngatur waktu gitu ya.
Misalnya mungkin yang paling sulit adalah urusan kalau memang yang dicari adalah orang yang sangat netral.
Ya kan, orang yang tidak pernah terlibat politik.
Itu memang yang paling ideal memang antara lain ada nama beliau Pak Mensos.
Cuma kan soal ASN-nya tadi itu.
Nah, ASN nya ini mungkin juga jangan jangan bisa debatable juga.
Saya tidak tahu karena saya tidak ahli di dalam persoalan apa namanya soal persyaratan personel dan.
Keterkaitannya tadi itu.
Tapi untuk Anda ketahui saja kalau tadi saya menyinggung sistem yang sudah established.
Itu memang kecenderungannya yang akan menjadi tim seperti itu adalah orang yang inner circle.
Nah sekarang apakah nanti tidak jadi tidak Pak itu, tapi misalnya Pak Muldoko.
Karena Pak Muldoko sudah pensiun militer.
Bukan ASN dan lain sebagainya.
Nah, sekarang kan tinggal syarat yang lain tadi itu.
Yang menurut saya tidak sulit-sulit amat itu dilakukan. Nah.
Nah, tetapi Pak, sekali lagi presiden mempunyai preferensi si A si B itu tidak bisa diganggu gugat.
Hanya memang sangat bagus dan tidak sulit untuk mengikuti aturan main yang berlaku.
Begitu menurut.
Kalau misalnya dari koalisi melihatnya gimana?
Kemarin dipanggil ke istana, koalisi salah lagi.
Kemudian ini cari
Wapres ada penjaringannya salah lagi.
Ya, itu yang sebetulnya saya juga agak confused ya.
Menempatkan jabatan presiden sebagai jabatan politik.
Tetapi ketika melakukan langkah langkah politik gitu ya.
Selalu dicurigai dengan berbagai macam preferensi politik gitu.
Saya kira siapa.
Kalau yang ramai kan memang soal etika.
karena banyak yang menyayangkan
Kalau misalnya selama ini Pak Jokowi sudah lurus.
Tapi gara-gara hal-hal apa ya minor kan ini.
Tapi kemudian bisa mengganggu stabilitasnya.
Apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi dengan mengundang misalnya partai partai politik.
Baik partai politik yang ada di parlemen maupun yang masih mau maju menjadi peserta pemilu dalam 2019.
Itu kan sesuatu yang wajar saja.
Jangankan partai politik baru.
Rakyat biasa aja diterima di istana.
Dengan itu kan sesuatu yang biasa saja harus kita pahami.
Karena setiap langkah presiden.
Orang kan membacanya pasti dalam konteks politik.
Karena itu menurut saya harus dipahami.
Bahwa itu ya itulah politik begitu.
Nah, tinggal kita menempatkan.
Secara proporsional.
Tadi saya setuju dengan disampaikan oleh Pak Ariza ya.
Bahwa apakah soal penunjukan Pak Menteri Pak Pratikno sebagai tim internal.
Kalau jadi secara formal begitu.
Ya, saya kira ketika dia menjadi menteri.
Maka dia telah menduduki jabatan politik.
Nah ini kan.
Jadi sebenarnya juga kalau misal.
Jadi kalau misalnya sekarang nanti pun jadi.
Ternyata nggak perlu bantah-bantah gitu ya. Saya kira tidak.
Jadi firm aja gitu ya?

Menteri itu adalah jabatan politik.
Dan dengan sendirinya ketika dia menjadi pejabat politik.
Maka hal-hal yang melekat PNS-nya segala macam menurut saya sudah harusnya selesai.
Jadi karena jabatan politik.
Maka di situlah kita bicara soal politik begitu.
Nah, oleh karena itu menurut saya ya tidak perlu dipersoalkan lagi tentang posisi itu.
Nah, yang paling penting buat kita adalah.
Karena apa yang dilakukan oleh Pak Pratikno.
Sebagai orang kepercayaannya Pak Jokowi.
Dia melakukan kerja untuk bangsa juga.
Apa yang saya maksud untuk bangsa juga?
Menentukan kriteria calon wakil presiden.
Itu kan juga bicara untuk kepentingan bangsa.
Gitu kan.
Tidak untuk hanya kita memahami bahwa itu bekerja untuk Pak Jokowi.
Pak Jokowi posisinya hari ini sebagai presiden.
Jadi tidak bisa dipisahkan jabatan.
Jabatan politik dengan langkah langkah kebangsaannya begitu.
Tentu kita berharap bahwa semua proses itu tidak melanggar undang undang.
Nah, tidak melanggar undang-undang itu artinya bahwa.
Setiap apa yang dilakukan itu ada dalam batas koridor ya perundang undangan itu.
Nah, oleh karena itu.
Itu saya setuju.
Ya berangkat itu adalah hak prerogatif seorang presiden.
Nah, tinggal sekarang ini apakah yang dilakukan oleh Pak Presiden itu melanggar undang undang atau tidak.
Tapi tetap harus ikuti aturan.
Tapi tetap harus mengikuti aturan.
Itu harus kita sepakati bersama begitu.
Tapi kalau dia PNS itu melanggar.
Kalau Pratito posisinya hari ini sebagai PNS itu jelas melanggar.
Karena aturan ASN tidak boleh dia.
Berpolitik, terlibat langsung tidak boleh.
Itu nanti harus dicek ketika sudah.
Saja tidak boleh.
Apalagi sebagai ketua tim.
Apalagi masuk dalam daftar nanti tim kampanye.
tim sukses misalnya
Itu tidak boleh.
Itu aturan undang-undang pilkada maupun undang-undang pemilu.
Kita memahami kalau betul memang ditunjuk, mungkin Pak Jokowi kan merasa bukan orang partai.
Ada calon-calon kan dari partai.
Partai.
Termasuk yang berminat jadi cawapres.
kan dari partai partai
Maka dipilih supaya dari non partai.
Supaya tidak ngiri satu sama lain.
Mungkin dianggap dekat.
Jangan statusnya masih PNS.
Kalau PNS kasihan.
Pak Jokowi salah.
Pak Prasetyo salah.
Status PNS apalagi juga melanggar aturan gitu ya.
Itu yang kita sepakati bersama. Kita.
Sekarang jeda dulu, nanti setelah jeda kita ngobrol.
pak jokowik salah
pak partino salah

ngobrolin soal cowok presiden ya tetap bersama kami
di cnn indonesia prime news
Saya mau dengar dua-dua.
Saya masih bersama.
Narasumber saya, Kang Aceh, kemudian ada.
Mas Riza dan juga ada Prof Ikam. Kita masih
Pembentukan atau rencana pembentukan.
Tim internal penjaringan calon wakil presiden Jokowi.
Yang mungkin ramai hari ini Anda.
Melihat di beberapa media online yang menyebutkan.
Di sana Mensesnek Pratikno ditunjuk menjadi ketuanya.
Tadi di dua segmen awal sudah sepakat.
Itu hak prerogatif.
Satu, dan kedua jangan melanggar.
Itu haknya. Tapi berarti Prof.
Cawapresnya, apalagi posisi ketua.
Ketua tim penjaringan cawapres.
Yang nanti akan memberikan bisik-bisik informasi.
Ini bagus, ini tidak.
Bagus, ini bagus, ini tidak bagus. Jadi.
Seperti apa sosok yang
Paling bisa diterima.
Sebenarnya untuk sebagai cawapres?
Kalau saya sih melihat.
Ini tentu harus.
Disepakati oleh partai partai.
Siapa yang akan menjadi sosok yang strategis.
Misalnya. Partai pendukungnya masing-masing.
Nyodorin. Ya bisa jadi begitu.
Tapi disepakati siapa yang akan.
Menjadi pimpinan tim ini.
Misalnya, boleh nggak?
Dia menjadi calon nanti.
Tapi bisa mengambil jarak dari.
Kepentingan dia atau tidak.
Jadi oleh karena itu kalau masih.
Non formal seperti ini ya tentu nggak ada.
Menunjuk siapa, tapi pada akhirnya.
Kalau sudah formal seperti tadi.
Biasanya pimpinannya memang.
Adalah orang yang.
Dengan high standing.
Secara politik, secara senioritas, akseptabilitas.
Dan lain sebagainya.
Dan yang penting publik atau partai partai ini.
Tidak melihat pimpinan ini nanti.
Punya interest untuk ikut masuk di situ.
Walaupun mungkin presiden juga nggak ada masalah kan.
Presiden bisa menentukan siapa saja. Jadi.
Jadi melihat pimpinan tim seleksi ini.
Menjadi sangat penting.
Oleh karena itu barangkali.
It's too early sekarang untuk.
Karena belum tentu juga.
Apalagi beliau belum apa apa sudah membantah.
Jadi istana itu mesti juga harus melihat bahwa.
Media sekarang ini bukan seperti media zaman dulu.
Media sekarang ini kalau ada sumber.
Itu mesti akan.
Dicari betul dan kalau sumber ini tidak bertanggung jawab.
Oleh karena itu istana itu selalu harus.
Telitilah dalam menghadapi media.
Karena dia itu tahu dari banyak.
Jadi saya kira ini lesson learned yang
Bagus, tapi balik lagi, Mbak, bahwa.
Ketua tim itu memang.
Harus mempunyai high standing.
itu wakil presiden itu kan sekadar selalu misses can makanya yang pastikan mereka kaya tolong yaan everyday meeting ga kaya di setiap jam bisa bangun dari tiap awal
Wakil presiden itu kan sekarang masih juga dalam diskusi.
Ada partai yang menginginkan nanti kalau jadi wapres itu akan bisa langsung lagi kan gitu.
Tapi ada partai-partai yang mengatakan enggak, calon presiden yang bagus itu yang nanti pada tahun 2000 berapa itu.
Ya, 2004 itu betul-betul bisa memberi kesempatan yang lebih muda gitu.
Jadi dalam pikiran saya kalau mendengar wacana itu, kalau gitu dicari yang apa namanya sudah sepuh aja begitu dan lain sebagainya begitu kan.
Jadi ini juga masih debatable antara partai-partai pendukung ini.
Apalagi tadi kita belum bicara yang sudah ada baliho macam macam.
Pasti punya requirement yang macam macam lagi.
Nah, oleh karena itu saya bisa memahami kenapa ada diskusi internal.
Bahwa ini perlu di handle as early.
Kalau misalnya dari partai koalisi nih, kan inginnya semuanya bisa ditampung.
Jadi kriteria seorang ketua tim penjaringannya nih.
Kalau misalnya tentu saja kan harus yang tidak berpihak kepada siapa-siapa, yang dipercaya.
Gini, saya bisa memahami kenapa Pak Presiden membuat tim.
Karena kita tahu bahwa waktu begitu sangat mendesak.
Bulan Agustus sudah harus dipasangkan siapa calon presiden dan wakil presiden.
Nah, kalau kita lihat dari segi waktu, ini ada 4 bulan, ya kan? Ada 4 bulan, 3 bulan untuk mencari siapa calon wakil presiden yang memang katakanlah dikehendaki.
Tentu oleh Bapak Presiden sendiri dan dikendalikan oleh.
Dan bukan satu orang.
Dan bukan hanya satu orang.
Nah, saya melihatnya apa yang dilakukan oleh Pak Pratikno ya.
Beliau mengatakan bahwa ini informal.
Saya informal sih.
Ya biasa biasa aja, tidak usah harus ditanggapi sebagai sesuatu yang seperti halnya kita menempatkan lembaga lembaga politik formal yang harus mensyaratkan ada berbagai macam persyaratan persyaratan khusus.
Bahwa Bapak Presiden membutuhkan.
Masukan masukan dari berbagai aspiran aspiran yang tadi disebutkan oleh Prof Hikam.
Ya memang seharusnya Bapak Presiden begitu.
Nah, tinggalkan sekarang ini bagaimana Pak Presiden memiliki, Pak Jokowi memiliki perspektif dengan mendengarkan dari berbagai macam, termasuk dari partai politik.
Saya kira langkah langkah Pak Jokowi dengan misalnya dengan Pak Erlangga kemarin.
Di satu acara, tetapi pada momen yang lain beliau bareng dengan Pak Muhaimin.
Pada momen yang lain beliau kemarin dengan Pak Surya Paloh dan lain sebagainya.
Itu menurut saya harus dibaca menjadi bagian untuk mendengarkan gitu ya, kira-kira respon publik seperti apa.
Dan juga tentu saya tidak tahu apa yang dibicarakan di antara mereka berdua atau dengan Pak.
Umum partai politik.
Tetapi menurut saya itu juga bagian dari cara Pak Jokowi gitu ya untuk melihat respon publik terhadap bagaimana melihat kedekatan kedekatan dengan partai koalisi ini.
Ini termasuk hadir di Partai Demokrat kemarin.
Ya, termasuk juga hadir di Partai Demokrat.
Nah, menurut saya ini langkah yang cerdas yang dilakukan oleh Pak Jokowi ya untuk melihat sejauh mana.
Apa namanya, publik melihat pada saat beliau bareng dengan para aktor aktor politik tersebut.
Nah, tentu kan ini butuh apa namanya, butuh penilaian.
Nah, penilaian itu tentu tidak harus formal.
Kalau formal nanti akan ada pertanyaan dari partai partai seperti kita.
Apa kewenangan itu?
Dasarnya apa? Dan lain sebagainya.
Faktornya apa saja?
Faktornya apa saja dan lain sebagainya.
Menurut saya determinasinya.
Ujung-ujungnya tetap ada pada yang namanya Pak Jokowi sendiri.
Dan oleh karena itu ya kita serahkan sama Pak Jokowi.
Dan kami punya keyakinan bahwa Pak Jokowi akan objektif untuk melihat kondisi yang dibutuhkan oleh bangsa ini untuk siapa figur yang mendampingi beliau.
Oke, kita lihat sekarang Mas Riza terakhir dari Anda.
Kritik dari oposisi.
Ya, setiap capres dia punya cara pandang berbeda.
Namun banyak kesamaan terkait cawapres.
Yang pertama tentu ingin cawapres yang punya nilai elektabilitasnya tinggi sehingga ikut mendongkrak elektabilitas dari capres.
Itu sudah pasti.
Yang kedua pasti juga punya popularitas yang tinggi.
Yang ketiga tentu punya integritas, punya kompetensi.
Tentu juga bisa diterima semua pihak.
Apalagi capres ini kan semua.
Apakah nanti Pak Jokowi.
Dengan Pak Prabowo yang akan berkompetisi, kan masing-masing membutuhkan dukungan koalisi partai.
Tentu juga harus mendengarkan aspirasi partai pendukung.
Tentu harus bijak memilih.
Jangan sampai mengambil calon dari satu partai, tapi partai lain kecewa.
Itu pasti itu menjadi pertimbangan yang cukup berat bagi capres.
Itu juga salah satunya tugas ketua tim penjaringan cawapres ya untuk mengelola energi politik itu kan.
Tim itu harus memahami, mengerti.
Saya kira ini sudah umum lah.
Syarat kriteria ini sudah umum.
Kita semua memahami pasti yang dimau capres itu seperti ini.
Tinggal memilih siapa kebetulan yang terbaik dari calon-calon yang ada.
Semua punya kesempatan yang sama, peluang yang sama, potensi semua siapa.
Dan biasanya juga menghitung lawan.
Kalau lawan mengambil si A, kita bagusnya si B atau si C.
Itu jadi
Pertimbangan ya.
Seperti Pak Jokowi katanya mau ambil NU, ada begitu ya.
Santri ada yang bilang begitu, mau muda.
Tadi Pak Sika betul juga.
Kalau ambil yang muda, partai lain marah.
Wah, ntar nggak 0-0 nih 2024 kalau Pak Jokowi presiden.
Tapi kita harus hitung.
Apakah Pak Jokowi jadi presiden?
Kan bisa juga.
Kami punya keyakinan yang jadi presiden Pak Prabowo.
Kalau kami yang jadi presiden, kami mungkin ingin yang muda.
Supaya ada estafet kepemimpinan.
Kalau di Pak Jokowi ini repot, ini cari yang muda.
Karena partai-partai yang lain keberatan.
Wah, nanti nggak bareng nih.
Kalau diambil dari Golkar yang muda nanti jadi capres.
Partai Nasdem, PDIP lain keberatan.
Atau ngambil dari PDIP yang muda.
Atau PKB dan lain sebagainya.
Kalau kami tidak ada masalah.
Justru kami ingin yang muda.
Jadi itulah kira-kira pertimbangan.
Tapi secara umum ingin yang terbaik lah.
Kami juga ingin mencari cawapres.
Pak Prabowo yang punya integritas, kompetensi, dan diterima oleh masyarakat Indonesia.
itu yang lebih penting
Baik, terima kasih.
Siapa tahu juga mengambil calon wapres dari Partai Gerindra kan.
Kami sudah mantap.
Oke, tinggal tunggu deklarasi ya.
Bahwa capres kami Pak Prabowo Subianto.
Oke, tinggal. Dideklarasikan di beberapa daerah.
Sip. Malam ini sudah jadi ya.
Malam ini juga kumpul.
Seluruh DPD se-Indonesia akan mendeklarasikan.
Tinggal nanti kami di DPP.
Momentum dan waktu yang terbaik lah.
Insya Allah menang.
Sudah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.